Penyelenggaraan Pilkada serentak 2020 menjadi polemik di tengah meluasnya pandemi COVID-19.
Sejumlah koalisi masyarakat sipil pun meminta agar pelaksanaan pilkada ditunda karena khawatir penularan virus corona.
Walaupun sudah ada protokol kesehatan dalam pilkada yang diatur dalam PKPU.
Namun dalam praktiknya di lapangan nanti pelanggaran protokol kesehatan diperkirakan akan terjadi.
Dengan menunda pelaksanaan pilkada serempak, dinilai akan memberikan waktu yang memadai kepada pihak penyelenggara pemilu.
Hal tersebut disampaikan Khoirunisa Agustyati, Direktur Eksekutif Perludem.
Perkumpulan untuk Pemilu dan Demokrasi dalam acara konferensi pers secara daring Selasa siang.
Khairunisa juga mengatakan bukan hanya masyarakat sipil saja yang meminta agar pilkada serentak 9 Desember 2020 ditunda.
Ormas keagamaan seperti NU, Muhammadiyah, dan Konferensi Wali Gereja meminta menunda penyelenggaraan pemilu serentak yang dilaksanakan pada musim pandemi.
Dari situ saja sebenarnya kalau kita boleh kilas balik ya.
Prasyarat yang diminta untuk penerapan protokol kesehatan pada setiap tahapan itu sudah dilanggar.
Dan pelanggaran besar-besaran itu terjadi pada tanggal 4 sampai 6 September 2020 ketika pendaftaran bakal calon.
Itulah kita melihat sesungguhnya kita semua gagap terkait dengan pelaksanaan pilkada dan kepatuhan pada protokol kesehatan.
Dan kegagapan itu juga tidak diimbangi oleh sanksi yang tegas kepada para elit politik yang melakukan pelanggaran terhadap protokol kesehatan.
Tetap melaksanakan pilkada di masa pandemi, apalagi dengan jumlah kasus yang masih terus naik, bisa berdampak pada apatisme masyarakat dalam memilih.
Pemilih sangat mungkin untuk tidak menggunakan hak pilihnya karena merasa tidak aman untuk datang ke tempat pemungutan suara atau TPS.
Hal ini disampaikan oleh anggota Dewan Pembina Perkumpulan Pemilu dan Demokrasi Titi Anggraini.
Ia menyebut adanya kecenderungan naiknya angka golput telah ditunjukkan dari hasil berbagai survei yang telah dilakukan.